Sejumlah warga di Dusun Karanggeneng, Umbul Harjo, Cangkringan, Sleman,
Menolak rencana lahan di desanya yang akan digunakan untuk pembuangan sampah sementara.
Menggantikan TPA Piyungan yang ditutup mulai tanggal 23 Juli 2023 lalu.
Warga memasang sejumlah spanduk penolakan di pintu masuk lokasi lahan seluas 2,5 hektar.
Yang saat ini digunakan sebagai area perkebunan warga.
Akibatnya, Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Sleman membatalkan rencana penggunaan lahan tersebut.
Untuk tempat pembuangan sampah sementara.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Sleman, Epifana Kristiani menghargai penolakan warga.
Karena lokasi tersebut merupakan kawasan wisata.
Saat ini, Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Sleman sedang mencari lokasi baru.
Yang akan digunakan sebagai tempat pembuangan sampah sementara di Sleman.
Bahwa di situ itu kan merupakan tempat wisata.
Sehingga kan benturannya pasti keras sekali lah.
Apalagi wisatanya kan wisata kuliner, warung makan, lavatur.
Lavator banyak mobil wirawiri.
Nanti kalau ketemu truk sampah kan saya memang salah.
Oleh karena itu ya saya maklum dan saya menghargai.
Artinya saya ya tidak bisa marah.
Itu hak setiap orang.
Rata-rata.
Sebagian besar.
Bukan rata-rata, tapi sebagian besar menolak, ya kami hargai. Oleh karena itu ya kami berupaya bagaimana di tempat.
bagaimana di tempat lain
Sementara itu, Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 memerintahkan.
Agar Kabupaten Sleman, Kabupaten Bantul, dan Kota Yogyakarta.
Mulai dapat mengelola sampahnya secara desentralisasi.
Khusus untuk Kabupaten Sleman, Sultan memerintahkan agar menggunakan
Sebuah kawasan di Taman Martani, Kalasan sebagai tempat pembuangan sampah.
Kawasan Karanggeneng Cangkringan yang tadinya direncanakan akan digunakan
Sebagai tempat pembuangan sampah sementara resmi dibatalkan.
Sekretaris Daerah DIY, Beni Suharsono menjamin tidak akan ada resistensi warga.
Di Taman Martani Kalasan seperti yang terjadi di Cangkringan.
Kalasan kan sudah dibangun, Mas. Sudah dibangun.
Jadi betul-betul nggak ada resistensi dari warga.
Pengertian tidak ada resistensi ini dengan dibangunnya itu tentu konsekuensi ketika membangun.
Akan menjadi tempat pengolahan sampah itu sudah dilakukan.
Kalau Cangkringan kan kemarin kan apa, ide gagasan ke Cangkringan.
Kalau Cangkringan saya kira di sana kan pusat resapan dan seperti.
Pertimbangannya banyak, Pak.
Sehingga Pak Gubernur juga tidak ingin mengarahkan ke Cangkringan sana.
Makanya beliau memerintahkan Taman Martani.
Pemda DIY akan melakukan evaluasi rutin atas kebijakan desentralisasi.
Jika memungkinkan, kawasan Taman Martani akan terus digunakan sebagai tempat
Pembuangan akhir sampah khusus untuk Kabupaten Sleman.
Hal ini diikuti dengan syarat sampah-sampah harus dipilah.
Antara sampah organik dan anorganik di level kelurahan.
Perlu dilihat apakah kebijakan ini akan berjalan.
Mengingat krisis sampah di DIY terutama Kabupaten Sleman.
Yang menjadi penyuplai sampah terbesar di TPA Piyungan.
Dapat diatasi dalam waktu yang sedemikian.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.